Sejumlah warga mampu di Kelurahan Petamburan, Jakarta Pusat.
Terdata sebagai penerima bansos dari Pemprov Jakarta.
Kementerian dan bantuan Presiden selama pandemi COVID-19.
Sri Kuswari misalnya, wanita yang tinggal di RT 07 RW
Kelurahan Petamburan, Jakarta Pusat ini tergolong warga mampu.
Ia memiliki toko di Pasar Tanah Abang serta memiliki suami.
Yang bekerja sebagai marketing di perusahaan swasta.
Namun setiap bansos datang, nama Sri selalu ada di dalam daftar penerima bantuan.
Sri memilih mengembalikan bantuan tersebut kepada pengurus RT.
Untuk diberikan kepada warga lain yang membutuhkan.
Ya, karena di sini kan zona merah ya Pak ya, jadi pemerintah memberikan bantuan.
Ya saya terima dan saya kembalikan lagi ke Pak RT, biar yang lain lah.
Isinya beras, sembako lah, minyak goreng, Indomie.
Ada juga Rini, wanita yang memiliki suami pegawai bank swasta ini.
Memilih tidak menerima bantuan dan mengembalikan bansos yang ia terima.
Kepada pengurus wilayah untuk dibagikan kepada warga yang membutuhkan.
Dan saya berinisiatif kalau memang saya mendapatkan bantuan itu.
Apakah boleh kalau tidak saya ambil dan dibagikan ke yang berhak menerima?
Dan Bu RT bilang boleh.
Dan beliau salurkan ke, mohon maaf ya, janda, kebetulan ada janda yang beranak 5.
Ada yang buta segala macam.
Ya sudah, berikutnya dapat lagi, saya ditelepon lagi, dikabarin lagi sama Bu RT.
RW 02 Kelurahan Petamburan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Merupakan salah satu RW yang termasuk kategori zona merah di Jakarta.
Wilayah tersebut saat ini dihuni oleh hampir 3.300.
Jiwa penduduk lokal.
Serta 2.000 jiwa pendatang.
Sebagian besar dari warga bekerja di sektor informal.
Kawasan tersebut sudah sekitar 5 kali menerima bantuan dari Pemprov.
Kementerian maupun bantuan presiden di era pandemi ini.
Awalnya, nama penerima bantuan didrop oleh pemerintah daerah dan pusat.
Dengan jumlah sekitar 350 kepala keluarga.
Dan sebagian nama yang terdaftar merupakan warga yang mampu.
Pengurus RW kemudian memberikan daftar nama penerima bantuan tambahan kepada pihak kelurahan.
Sehingga jumlah penerima bantuan sampai saat ini sekitar 778 kepala keluarga.
Yang meliputi warga lokal maupun pendatang atau warga domisili.
Nama-nama keluarga mampu yang sebelumnya dikirim oleh Pemprov maupun kementerian dan pemerintah pusat.
Sampai saat ini tetap tercatat sebagai penerima bansos.
Yang kita usulkan setelah penambahan ini, rata-rata mereka yang di bawah UMR, Pak, pendapatannya.
Karena hampir rata-rata penduduk kami di RW 02 adalah para pedagang.
Dan pekerja yang lepas yang perlu dapat pelatihan kita.
Di samping di bawah UMR juga mereka yang terkena COVID-19 ini yang perlu mendapat perhatian serius.
Khusus untuk 437 jiwa warga RT 06 yang merupakan pusat zona merah COVID-19 di RW 02 Petamburan, Jakarta Pusat.
Nantinya dijadwalkan akan memperoleh bantuan tambahan dari Pemprov DKI Jakarta.
Edi Dwirianto, Nugrah Endrianto,
Jakarta.